Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, viral di media sosial.
Sementara ini ya setiap pasien yang positif harus mempunyai kontak dengan rumah sakit tempat dia didiagnosis.
Tidak ada yang mengira paket makanan dengan tema boy group BTS menjadi begitu dicari-cari.
Itu ada dalam governance index.
Yana Favero dari Pusat Sumber Daya Pencari Suaka mengatakan.
Pakaian adat sih, pakaian adat Kota Solok.
Kemudian sekarang sudah mulai lagi buka.
Yang kemudian orang males datang ke sana kan.
Kemudian personil-personil yang akan ikut di dalamnya.
Ini juga bisa sebagai upaya untuk pencegahan.
Apabila kita melakukan intervensi.
Kotak suara keliling ini merupakan poin yang ketiga yang saya jelaskan ya, atau KSK.
Ke depan ini ada dua aturan yang akan kami pasang di dalam lintas bidang.
Waalaikumsalam. Saya mau ke Bang Habib terlebih dahulu.
Tapi tahun pertama langsung bawa final four ya?
Itu bisa dokter ya pakai stetoskop mendengar ada kelainan jantung katup kah atau kelainan jantung koroner kah atau apa.